Presiden juga menyampaikan tingkat keterisian rumah sakit masih terkendali.
Di saat yang sama, kebijakan pemerintah membuka pintu penerbangan internasional di Bali.
Selamat malam, Renat. Ya.
Kenaikan kasus yang melonjak hari ini pun.
Melihat antisipasi dan juga kebijakan yang diambil pemerintah.
Ya, Reinhardt, sebenarnya kan kalau misalkan kita bicara tentang Omikron ini,
Dan kita sudah berulang kali mengingatkan pemerintah tentang.
Apalagi kita selalu mengingatkan bahwa ada beberapa hal.
Yang sangat memungkinkan.
Membuat angka COVID-19 ini kembali naik.
Pertama karena adanya liburan.
Pada waktu itu artinya memungkinkan.
Orang saling bersilaturahmi dan bertemu.
Dalam konteks yang sekarang adalah libur Natal dan Tahun Baru.
Kemudian adanya varian baru.
Nah, ini kan yang berulang kali kita sampaikan bahwa pemerintah harus waspada dan.
Dan sekarang sudah mulai terasa ini.
Bulan setelah Natal dan Tahun Baru.
Kita sudah mulai merangkak.
Dan kita belum tahu apakah angka sekarang ini baru.
Atau pertengahan atau di puncak.
Pemerintah mengatakan bahwa puncak Omikron.
Kemungkinan ada di.
Ketika pertengahan sampai akhir Februari artinya.
Kita harus benar-benar waspada saat ini karena.
Keterisian rumah sakit.
Di Jakarta yang menjadi barometer ya Reinhardt ya.
Tiga 4 minggu lagi kemungkinan juga akan.
Puncak ini juga akan.
Hal yang sama kemungkinan juga akan terjadi di wilayah wilayah lain di.
Nah, ini yang harus benar-benar diwaspadai.
Kita juga sebenarnya kita belum punya data pasti valid apakah.
Apa ya, mengakibatkan.
Gejala ringan sampai sedang.
Bisa mengakibatkan.
Fatalitas yang lebih tinggi.
Karena kalau melihat angka kematian pada 3 hari terakhir juga menunjukkan tren kenaikan. Dan ini yang
Yang sekarang juga harus diwaspadai apakah.
Murni karena Omikron atau karena varian Delta yang masih besar. Nah, yang
Yang tentu saja sekarang yang harus diperhatikan oleh pemerintah adalah.
Jika memang benar lonjakan itu terjadi di pertengahan sampai akhir Februari.
Artinya kita masih akan menghadapi hal itu 2 dan sampai 4 minggu lagi.
Kalau sekarang saja sudah.
Pemerintah bisa menekankan kepada masyarakat kan sekarang.
Beberapa pasien dengan gejala ringan atau tanpa gejala kan ada beberapa yang dirawat.
Sakit ya Renat ya. Kalau data yang kita terima dari Kementerian Kesehatan.
Dan kalau himbauan dari pemerintah, mereka-mereka yang bergejala ringan atau tidak bergejala ini.
Sebaiknya menjalankan isolasi mandiri di rumah atau di tempat tempat isolasi terpadu.
Bukan di rumah sakit.
Tapi kan orang yang positif COVID ini tentu psikologisnya berbeda ya, Reinhardt ya.
Ketika sudah ada demam, misalkan batuk-batuk, sakit tenggorokan.
Tentu ada kekhawatiran lain.
psikis ini tidak tertangani di rumah.
Kan ini bisa berpotensi memperburuk kondisi.
Mungkin sebagian orang pada akhirnya juga merasa lebih safe kalau di rumah sakit.
Nah, ini kemudian seperti kondisi kondisi seperti itu harus diantisipasi dengan cara bagaimana.
Nah, bagaimana kemudian bisa memastikan telemedicine itu bisa berfungsi dengan baik.
Bagaimana kemudian fasilitas kesehatan di level paling rendah.
Masyarakat di puskesmas.
Mungkin juga bisa membentuk gugus gugus tugas di wilayah kelurahan ya.
Atau bahkan sampai tingkat RW misalnya.
Bisa memberikan pendampingan dan sistem pemantauan yang relatif lebih baik.
Nah, sementara kita tahu kita selama ini juga.
Semua sistem belum teruji secara optimal.
Kita kemarin dalam 2-3 hari terakhir ini juga menerima laporan misalnya.
Bagaimana hasil dari tracing atau hasil dari tes antigen atau dari swab.
Itu masuk ke dilindungi.
Nah, kan hal-hal seperti itu juga membuat masyarakat kemudian.
Bagaimana ini, apakah sistem sudah terjalan dengan baik?
Nah, ini PR-PR yang sebaiknya harus segera ditangani dengan baik oleh pemerintah.
Kekhawatiran masyarakat menghadapi puncak Omikron ini.
Bisa lebih terkendali.
Di samping itu tentu kita semua tetap harus selalu menekankan kepada.
Menekankan kepada masyarakat.
Supaya tetap patuh pada protokol kesehatan.
Karena bagaimanapun protokol kesehatan itu pasti akan.
Mengurangi faktor resiko.
itu adalah hal yang sangat penting

yang sudah diperhatikan
Masih ada PR dan juga catatan yang jelas.
Terkait dengan penanganan COVID-19 sampai dengan saat ini.
Mas Revo, kita lihat memang kalau dari datanya.
Masih di Jakarta ya menjadi battleground saat ini.
Terutama di tengah penyebaran varian Omikron.
Juga di sejumlah wilayah aglomerasi.
Artinya masih di Jakarta dan juga di Jawa Barat.
Sementara daerah-daerah lain sudah mulai bersiaga. Tapi ada
Juga yang menarik, Mas Revo, dari beberapa hari diskusi yang lalu di Newscast ada dengan epidemiolog yang mengatakan bahwa
Ini variannya beda, ini virusnya beda.
Sementara tools pemerintah perangnya masih pakai gaya yang lama.
Sehingga dikhawatirkan variannya beda, lebih cepat.
Kalau kemudian masih pakai cara yang lama.
Justru dinilai tidak efektif.
Nah, apakah kita juga melihat pemerintah memang masih perlu untuk
Mencari formula yang lain, antisipasi yang lain.
Untuk menghalau varian Omikron yang disebut sebut memang lebih cepat.
Sehingga kemudian evaluasi itu harus dilakukan secara lebih cermat lagi.
Dan juga lebih teliti lagi.
Seperti apa, Mas Revo?
Yang terjadi ya, sayangnya yang terjadi di negara kita kan.
Kita tahu bahwa catatan-catatan yang ada dari di negara lain,
Katakanlah misalnya di Eropa atau Amerika Serikat.
Bagaimana kemudian ketika Omikron ini menghantam negara negara tersebut.
Lonjakan kenaikan kasusnya terjadi dengan sangat luar biasa.
Nah, pada waktu itu kemudian kita masih.
Dalam hal tadi juga ada paket sebelum tayangan, sebelum editorial view ini ya.
Epidemiolog kan juga mengatakan bagaimana kemudian ketika pemerintah.
maju mundur terkait dengan isolasi.
Ada awalnya 5 hari, kemudian menjadi 10, kemudian 14 mundur lagi.
Sekarang jadi 5 hari.
Jadi kemudian itu perbatasan juga.
Ya dibuka gitu ya memang.
Ada beberapa hal yang membuat.
Kita maju mundur seolah olah maju.
Dan kita semua berharap tentu.
Maju mundur maju kebijakan ini sudah.
Berdasarkan.
Hitungan yang cermat. Tapi.
Pada akhirnya kita semua tahu.
Pada akhirnya semua kebobolan juga di sini gitu.
Omikron masuk dan.
Kemudian sekarang kita menghadapi.
Kasus lonjakan kasus yang.
Belum sampai ketika.
Masa puncak Delta ya.
Yang pada waktu itu bisa sampai.
Kasus 55, 50 ribuan.
Kasus per hari ya.
Nah, kita kan tentu tidak ingin berharap seperti itu.
Maka penting, sangat penting.
Buat pemerintah untuk menghitung.
Secara cermat. Apakah
Senjata yang kita pakai dalam menghadapi.
Itu masih cukup efektif.
Ketika menghadapi dalam.
Peperangan menghadapi Omikron seperti.
Sekarang ini. Atau bahkan kan.
Sekarang juga ada.
Varian Delta masih ada.
Jadi kita mendapatkan double hit.
Gitu ya. Dapatkan.
Double serangan double.
Dari varian Delta dan varian.
Yang mengkhawatirkan artinya.
Apakah kemudian pemerintah perlu
Omikron. Dan kita tentu ya.
Berharap ya Reinhardt ya, kita itu tentu berharap.
Kasus Omikron ini bisa tertangani baik.
Mana karena ada banyak juga.
Reinhardt, yang seperti kita sampaikan juga.
Beberapa waktu yang lalu bahwa.
Misalnya gitu kan. Kita kan.
Sekarang ini sepertinya.
Sudah mulai menurun ya gairah.
Padahal kita tahu.
Semua lapisan masyarakat.
Dengungnya itu.
Dengungnya itu tidak se.
Masa masa bulan bulan Oktober, November.
Misalnya yang kita tahu persis vaksinasi itu.
Demikian gencar gitu.
Setelah akhir tahun.
Kemudian masuk tahun baru kita mulai agak turun.
Padahal kita juga tahu bahwa.
Sangat penting terutama buat.
Mereka-mereka yang memiliki.
Entah itu para.
Lansia itu.
Para mereka yang punya komorbid.
Atau masyarakat-masyarakat yang
Memang harus bekerja atau.
Untuk menggerakkan roda ekonomi.
Ini kan juga menjadi catatan yang lain juga, Renat. Nah, ini.
Ini penting untuk menghitung.
Supaya faktor kesehatan masyarakat.
itu kita tetap terjaga.
Saya yakin pasti akan.
pengaruh ya Reinhardt.
Tapi paling tidak itu pukulannya tidak terlalu.
Trust apa ya, tidak.
Tidak terlalu menyakitkan gitu.
Untuk sektor ekonomi. Karena
Kita sekarang sudah dalam kondisi.
Indeks harga saham gabungan juga sudah.
Mulai naik gitu ya, tapi kemudian kita.
Terkena serangan ketiga kali ini. Nah,
Ini yang seharusnya.
Kita berharap ini presiden kan.
Mengatakan bahwa dua.
Pekan ke depan tidak akan melakukan.
Fokus pada.
Di Jakarta gitu. Dan.
Kita berharap tentu selama 2 pekan ini.
Bertugas di Jakarta.
Fokus lagi memantau.
Puncak Omikron ini sehingga.
Kebijakan-kebijakannya lebih komprehensif.
Karena kan kita dengarkan.
Rencana beberapa kunjungan presiden.
Pekan depan ini.
Di cancel beberapa ya, termasuk.
Salah satunya kan ketika.
Puncak Hari Pers Nasional.
Itu sudah dibatalkan karena kedatangan presiden.
Presiden hanya akan.
Hadiri melalui virtual. Artinya.
Dengan adanya.
Fokus presiden di Jakarta itu.
Bisa lebih fokus lagi memantau.
Situasi terkini di tanah air.
Terutama terkait dengan.
Permasalahan pandemi ini dan juga.
Beberapa permasalahan lain yang saat ini juga.
Minyak goreng.
Dan lain-lain. Bisa lebih.
Ya, lebih komprehensif lagi.
Karena 2-3 pekan ke depan ini.
Krusial ya Mas Revo, karena sudah disampaikan.
Sudah diakui oleh pemerintah bahwa.
Akan ada puncak di akhir Februari, artinya.
Mendorong pemerintah dan juga presiden untuk lebih fokus.
Lagi terhadap isu pandemi ini.
Jangan sampai kita masuk ke gelombang ketiga.
Justru angkanya lebih besar dibanding dengan.
Di gelombang kedua.
Itu yang juga menjadi penting. Yang juga.
Akhirnya menjadi pembahasan dan ramai.
Diperbincangkan, Mas Revo, adalah.
Soal PTM yang.
Awalnya Kemendikbudristek.
Begitu bersikeras untuk tetap.
Menggelar PTM, tapi.
Sebagian daerah akhirnya mencabut PTM.
Diganti dengan PJJ dan akhirnya keluar.
Apakah ini solusi menurut editorial?
Kita dan bagaimana kita melihat.
Karena ada pro dan juga kontra juga, Mas Revo.
Tapi dijawab nanti, usai break kami akan segera kembali.
Ya, masih dalam editorial.
Review masih bersama dengan Mas Revo. Tadi kita
Membahas soal puncak.
Omikron di akhir Februari. Sekarang kita
Topiknya agak lebih sharp lagi, Mas Revo.
Ini soal PTM ya yang pekan ini.
Ramai sekali menjadi perbincangan.
Pro dan juga kontra karena sebagian ada yang menilai.
PTM sebaiknya di.
Sebagian juga menilai bahwa PTM bisa.
Dijalankan sampai akhirnya muncul SE.
Menggelar PTM dari Kemendikbudristek. Bagaimana kita
Melihat soal keputusan itu, Mas Revo?
Ketika kita menghadapi
Pandemi ini tentu ada beberapa faktor.
sektor-sektor yang.
Kiranya memang harus.
Terus berjalan gitu ya. Dan.
Tapi ada beberapa sektor yang
Kiranya mungkin masih bisa.
Tunda gitu atau.
Dikerjakan dengan cara.
daring.
Nah, tatap sekolah.
Kegiatan belajar mengajar.
Masih bisa dilaksanakan secara daring.
Termasuk juga misalnya.
Tempat ibadah apakah dibuka 100%.
Nah, kita sekarang fokus ngomongin soal.
pendidikan gitu anak-anak.
CNN Indonesia juga mengatakan bahwa.
Desakan untuk tetap.
Karena ada evaluasi bahwa.
Ada masukan masukan bahwa.
Pendidikan jarak.
Tidak terlalu berjalan dengan optimal.
Yang selama 2 tahun ini.
Menjalani pendidikan secara online.
Secara PJJ ternyata.
Masih banyak yang belum bisa baca. Nah, ini tentu.
Menjadi problem yang lain ya Reinhardt ya.
memegang dalil bahwa.
Keselamatan publik ini kan.
Adalah yang utama. Apakah kita
Menggadaikan keselamatan publik.
Nah, dalam evaluasi.
Atau mungkin kegagapan dari.
Para tenaga pengajar dalam menjalankan.
Guru gurunya, pihak pengajar.
Pihak sekolah itu tergagap-gagap.
Hanya bisa membuat gas.
Tidak dipantau, kemudian.
Disuruh mengerjakan dan.
Dikumpulkan tanpa ada pemantauan-pemantauan.
Mungkin juga ada urusan dengan.
Masalah internet, masalah.
Gadget dan sebagainya. Nah.
Yang tentu hal-hal seperti ini yang harus.
Sekarang menjadi.
Keselamatan murid harus utama.
Karena tidak sedikit juga.
Murid-murid yang tertular justru di sekolah.
Ada salah satu anak yang.
Dia juga tertularnya dari sekolah.
Ya kan ini ketika dia tertular.
Dari sekolah pulang ke rumah.
Bawa virusnya ke rumah belum tentu.
Apa ini juga menjadi.
Hal yang akhirnya membahayakan.
Pihak yang lain. Nah, ini juga harus jadi catatan.
Terkait dengan tadi misalnya ketidakmampuan.
Di pihak pengajar dalam menjalankan pembelajaran.
Perhatian serius dari Kementerian Pendidikan.
Dan kebudayaan supaya bisa.
memberikan training training.
Karena kita tidak tahu pandemi ini akan.
Jalan sampai kapan?
Kita tidak tahu pandemi ini berjalan.
Sampai kapan beberapa ahli.
Mengatakan bahkan bisa jadi sampai tahun 2000.
Artinya kan kita masih panjang menjalani.
masa masa seperti ini gitu ya.
Taruhlah misalkan kita selama tahun 2000.

pandemi seperti ini.
Sudah ada tren penurunan.
Ternyata kena gelombang ketiga gitu ya.
Dan kita tidak tahu depan masih ada gelombang-gelombang.
Berikutnya atau seperti apa artinya.
Untuk menghadapi pandemi ini.
Salah satunya juga harus menyiapkan.
Tenaga-tenaga pengajar, infrastruktur.
Supaya bisa lebih.
Adaptif terhadap pandemi.
Disiapkan gitu ya. PTM.
Memang dalam kondisi.
Tentu akan sangat sangat situasional.
Ketika angka COVID.
Di daerah tersebut menurun.
Bisa jadi di Tapi kalau enggak. Situasional.
Oke, baik. Mas Revo, maaf.
saya harus potong dulu karena kita harus menyaksikan
Konferensi pers dari Polres Bantul.
Bantul, Mas Revo, terkait dengan
Kecelakaan bus pariwisata yang menewaskan 13
Orang. Kita akan dengarkan.
Keterangan pers berikut ini.
Dan salam sejahtera buat
Yang terhormat Bapak Wadir Lantas.
Polda Daerah Istimewa Yogyakarta.
Yang saya hormati Bapak Kapolres Bantul.
Bapak Kepala Cabang.
Dari rumah sakit.
PKU Muhammadiyah Bantul.
Serta Bapak Ibu.
Rekan-rekan awak media.
Yang berbahagia, kami ucapkan.
Terima kasih atas kehadirannya pada malam.
Bahwa pada malam hari ini Polres Bantul.
Kecelakaan lalu lintas tunggal.
Yang terjadi di Jalan Imogiri.
Wukirsari, Imogiri, Kabupaten Bantul.
Untuk lebih jelasnya.
Konferensi pers pada malam ini.
Mohon disampaikan oleh.
Bapak Kapolres Bantul. Kepada yang
Iksan SIK dipersilakan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dari Polres Bantul.
Kemudian dari Jasa Raharja.
Rumah Sakit PKU Muhammadiyah.
Kecelakaan lalu lintas tunggal.
Atau tepatnya pukul 14.00 WIB.
Di Jalan Raya.
Atau tepatnya di.
Yang biasa dikenal.
Daerah Wukirsari, Imogiri.
Kronologis kejadian dapat kami sampaikan.
Kendaraan bus pariwisata.
Yang merupakan rombongan.
Sukoharjo tepatnya.
Dari Breksi kemudian.
Hutan pinus, dan terakhir ke Parantritis.
Setelah dari Breksi.
Hutan pinus dan melewati.
Kendaraan yang akan menaiki.
Yang merupakan tanjakan.
sempat tidak kuat ini ketika ini berlaku
Ini keterangan dari saksi.
Jadi saksi ada tiga orang yang kami periksa.
Dan menyatakan kendaraan itu tidak kuat.
Sehingga penumpangnya sebagian turun.
Setelah penumpangnya turun.
Kemudian kendaraan bisa naik.
Ke tanjakan tersebut.
Kembali dan pada saat.
Jadi sekali lagi.
Pada saat turunan tersebut.
Dan tiba-tiba oleng.
Jadi sekali lagi kendaraan.
Dari keterangan saksi.
Jadi saksi lagi kami periksa.
Yang ada di dalam bis tersebut.
Sehingga ada indikasi bahwa.
Blong sehingga hanya memainkan.
Kendaraan turun ke bawah.
Inilah yang menyebabkan.
Kendaraan oleng kemudian menabrak.
Sebelah utara jalan.
Kendaraan bagian depan ringsek.
Korban meninggal dunia.
Sebanyak 13 orang.
Ada yang meninggal TKP.
Dan ada juga pada saat perawatan.
Di rumah sakit.
Jadi sampai dengan saat ini terdata.
Sudah kami fixkan.
Nanti akan dijelaskan juga dari pihak rumah sakit.
Korban meninggal dunia.
Sebanyak 34 orang.
Saat ini masih dirawat di 3 rumah sakit.
Bersama-sama relawan.
Ketiga rumah sakit yang ada.
Di wilayah Bantul.
RSUD Panembahan Pasupati.
Kedua adalah.
Rumah Sakit Nur Hidayah.
Kemudian yang ketiga adalah.
Rumah Sakit PKU Muhammadiyah Bantul.
Jadi sebanyak 34 orang.
Nanti akan dijelaskan oleh pihak rumah sakit.
Dari peristiwa tersebut.
Kami sudah melakukan.
Tentunya yang pertama adalah.
Kami bersama relawan.
Segera mengevakuasi korban.
Kemudian yang kedua.
Kami berkoordinasi dengan rumah sakit untuk.
Mendirikan atau memposko informasi.
sudah keluar tiga postko
Di tiga rumah sakit tersebut.
Yang bertujuan untuk.
Terhadap korban yang dirawat.
Di rumah sakit tersebut.
Kemudian kami juga melakukan identifikasi.
Karena masih ada 4 orang.
Saat ini masih proses identifikasi.
Kami, karena pada saat.
Apa pun kejadian tidak dilengkapi.
Dengan identitas dan ini masih proses.
Identifikasi oleh Inafis.
Rencana malam ini akan kami.
Bersama dengan pihak rumah sakit tentunya ke.
Dan Jasa Raharja.
Ke Sukoharjo atau.
Sesuai dengan KTP.
Dari korban tersebut akan kami kawal.
Korban tersebut diantar ke keluarga masing-masing.
Turut berduka cita.
Kepada keluarga korban.
Atas peristiwa ini.
Akan kami laksanakan.
Proses olah TKP.
Penyebab kecelakaan ini akan kami proses.
Tentunya sesuai dengan.
ketentuan yang berlaku.
Saya kira itu penyampaian.
Nanti juga akan.
Ditlantas sendiri.
Kemudian dari Jasara Harja.
Dari pihak rumah sakit.
Terkait tangan korban.
Yang saat ini memang.
Sebagian besar korbannya menderita luka.
Saat ini masih proses pengobatan.
Selanjutnya saya serahkan.
Kepada Jasa Raharja.
Mungkin ada yang mau disampaikan.
Terima kasih Pak Kapolri.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang terhormat Bapak Kapolres Bantul.
Dari Ditlantas Polda DIY.
Masih berlangsung tadi.
Menyampaikan bahwa kecelakaan bus maut.
Ini terjadi pada pukul 14.
Dan para penumpang merupakan
Rombongan family gathering yang berasal dari
Yang ingin berwisata ke sejumlah
Di tempat kejadian, kemudian.
Menurut saksi yang melihat.
Bus oleng dan.
Supir kemudian panik dan indikasi.
Yang terjadi adalah.
Fungsi pengereman yang.
Sehingga terjadi kecelakaan.
Dari kecelakaan tersebut.
Korban meninggal dunia.
Dan masih dalam proses.
Sementara 34 penumpang.
Yang luka-luka baik ringan.
Juga berat masih dirawat.
Di sejumlah rumah sakit.
Demikian tadi dari.
Kecelakaan maut bus.
Pariwisata yang terjadi di Bantul.
Yang disampaikan oleh.
Kita harus break.
Masih bersama dengan Mas Revo.
Tapi kita break dulu ini.
Kita akan lanjutkan diskusi editorial view.
Pemerintah daerah menyikapi SE ini.
Karena ada yang menyebut bahwa.
Se ini juga belum tegas, Mas Revo.
Karena ada kata dapat.
Masih ada celah bahwa.
Bagaimana kemudian kita melihat soal
Se ini? Apakah memang pemerintah daerah
Mengikuti SE itu atau
Sendiri terkait dengan situasi.
Di daerahnya untuk membuka atau
Menutup PTM. Kita akan lanjutkan diskusinya.
usahaja dan kami akan segera kembali
Ya, tadi ada beberapa.
Catatan ya Mas Revo dari editorial kita.
Termasuk juga PTM yang memang sebaiknya situasional.
Melihat situasi saat kemudian.
Belum ada SE yang baru ini.
Banyak daerah bertentangan dengan SKB 4 Menteri.
Yang langsung memutuskan.
PTM-nya di stop sementara.
Lalu kemudian muncul.
Mendikbudristek Nadiem Makarim.
Tapi kemudian SE ini juga dinilai Mas Revo masih.
Masih belum tegas karena masih punya celah bahwa pemerintah.
Sejumlah daerah masih
Artinya bagaimana ini?
Apakah daerah kemudian memang
Sebaiknya mengikuti SE ini?
Mas Revo, atau melihat lagi?
Bagaimana kondisi di daerahnya masing-masing?
Memang kondisi tiap daerah berbeda-beda ya.
Juga menjadi catatan. Tapi.
Sebaiknya memang pemerintah daerah itu.
Keselamatan siswa-siswa ini jadi penting.
Apakah mereka sanggup melaksanakan.
Dengan protokol kesehatan yang baik.
Kalau tidak bisa, mendingan nggak perlu.
Di SE yang di.
Yang dikeluarkan memang.
Di surat edaran kan memang.
Dapat gitu. Dan juga memberi.
Pilihan kepada orang tua. Orang.
Murid apakah anaknya.
Ke PTM atau.
Memang sekolah tidak bisa memaksakan.
Kalau orang tua tidak yakin.
Bisa diberi pilihan.
Daring atau online. Nah, ini tentu.
Menjadi tugas dari.
Sekolah untuk bisa menyediakan.
Siswanya, kepada orang.
Di pendidikan secara jauh.
Sekolah harus menyiapkan infrastruktur internet.
Dan jaringan dan kemampuan guru.
Bisa mengajar secara
Ini jalan masih panjang tentunya.
Mengupgrade semua guru-gurunya.
Supaya bisa melaksanakan.
Mengajar secara online dengan baik.
Dan mengajar secara
Offline dengan baik.
Secara online juga tidak kalah baik.
Ini yang harus diperhatikan ya.
Karena kita tidak tahu pandemi.
Kapan akan berakhir.
Kalau misalkan lagi tinggi.
Angka tinggi. Sebaiknya PTM.
Di stop aja dulu. Oke.
Online. Tapi bukan berarti.
Kalau misalkan dilaksanakan secara online, kemudian secara
Secara asal-asalan gitu ya.
Nah, ini juga menjadi PR juga.
Bagaimana kemudian jaringan internet.
Semua lapisan masyarakat.
Kalau misalkan di desa tersebut yang ada.
Tentu kan tidak mungkin.
Harus dilaksanakan secara PTM ya.
Jangan sampai murid itu.
Tapi kita juga.
Tidak ingin kan generasi muda kita ini.
Nanti pendidikannya tidak optimal.
Ini yang harus.
Reinhardt. Kalau di kota-kota besar.
Saya pikir seharusnya sih.
Tidak ada yang harus di.
Tidak ada hal urgent.
Masih angka yang sangat moderat.
Karena kalau sekarang itu di sekolah-sekolah negeri kan.
Rata-rata ruang kelas yang segitu ya kita tahu.
Biasanya isi kelasnya kan.
Lebih dari 40.
Artinya ruang kelas dengan.
Luasan yang tidak seberapa itu.
Tentu akan.
Nah, ini yang harus dihitung juga gitu.
Bila perlu kan cukup.
30% aja. Kan rumah.
Atau
Harus dihitung.

Jadi kata kunci utamanya adalah dalam.
Dilema PTM ini.
Kita melihat bahwa keselamatan.
Ini yang harus menjadi utama.
Keselamatan publik dalam penentuan.
PTM ini dibuka atau
Stop sementara.
Dan dalam masa PJJ.
Karena kita tidak tahu situasi pandemi akan seperti apa.
Pemerintah punya PR bagaimana memaksimalkan.
Dan juga membuat tenaga pengajar.
Agar tidak gagap.
Begitu ya Mas Revo dalam PJJ.
Sehingga juga kekhawatiran akan.
Ada learning loss misalnya di siswa.
Itu tidak kejadian dan.
Tidak menghambat pendidikan bagi.
Anak anak di Indonesia.
Terima kasih Mas Revo untuk editorial view.
Pada malam hari ini kita lihat mudah-mudahan.
Sejumlah daerah lebih cermat lagi menentukan.
Kebijakan PTM dan tetap.
Publik dalam penentuan PTM atau tidak.
Di daerahnya masing-masing. Terima kasih Mas Revo.
Pada malam hari. Selamat malam, sehat selalu Mas Revo.